Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Menpan RB Abdullah Azwar Anas.
Menyoroti penggunaan anggaran penanganan kemiskinan.
Sejumlah 500 triliun rupiah.
Angka yang terbilang besar itu dinilai tidak efektif.
Menangani persoalan kemiskinan.
Karena penggunaannya banyak terserap ke studi banding kemiskinan.
Seringkali, studi banding menghabiskan anggaran.
Untuk biaya hotel dan perjalanan.
Azwar Anas mengatakan penyerapan anggaran kemiskinan.
Yang tersebar di kementerian dan lembaga itu.
Tidak sejalan dengan target Presiden Joko Widodo.
Karena kementerian dan lembaga sibuk dengan urusan masing-masing.
Jangan sampai seperti kemarin saya sudah lapor kepada Bapak Presiden.
Hampir 500 triliun anggaran kita.
Untuk anggaran kemiskinan yang tersebar di kementerian dan lembaga.
Tetapi ini tidak inline dengan target prioritas Bapak Presiden.
Karena kementerian lembaga sibuk dengan urusan masing-masing.
Yang terjadi adalah ketika akhir tahun sibuk menghabiskan anggaran.
Meskipun tidak inline dan berdampak dengan target prioritas Bapak Presiden.
Programnya kemiskinan tapi banyak terserap di studi banding kemiskinan.
Banyak rapat-rapat tentang kemiskinan.
Ini saya ulangi lagi menirukan Bapak Presiden.
Dan banyak untuk program-program yang terkait dengan.
Studi-studi dan dokumentasi tentang kemiskinan.
Sehingga dampaknya kurang.
Badan Pusat Statistik mencatat.
Jumlah orang miskin di Indonesia per September 2020.
Meningkat sekitar 200 ribu orang dibanding Maret 2020.
Kepala Badan Pusat Statistik Margo Yuwono mengungkapkan.
Jumlah orang miskin di Indonesia per September 2020.
Mencapai 26,36 juta orang.
Jumlah ini naik tipis dibanding pada akhir Maret 2021.
Sebanyak 26,16 juta orang.
Sejumlah penyebab kemiskinan naik di September 2020.
Di antaranya masih terdapat penduduk usia kerja yang terdampak pandemi.
Upah buruh tani harian turun, konsumsi rumah tangga.
Serta pertumbuhan ekonomi yang melambat di kuartal ketiga 2022.
Penyebab lainnya adalah.
PHK di sektor padat karya dan perusahaan teknologi.
Serta kenaikan harga bahan bakar minyak atau BBM.
Kemudian jumlah penduduk miskin pada September 2020.
Itu sebesar 26,36 juta orang.
Jumlah penduduk miskin pada September 2022 ini.
Naik 0,20 juta orang kalau dibandingkan dengan Maret 2020.
Namun masih lebih rendah ya 0,14 juta orang kalau dibandingkan dengan September.

Dalam rapat koordinasi nasional kepala daerah dan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Indonesia yang digelar di Bogor 17 Januari lalu.
Presiden Joko Widodo meminta kepala daerah menurunkan angka kemiskinan ekstrim.
Jokowi mencatat masih ada 14 provinsi yang mengalami kemiskinan ekstrim.
Dan ada 14 provinsi masih di atas nasional.
Kemiskinan ekstrim ini harus berada pada 0%.
Ini target yang tidak mudah.
Masih 2% dan 14 provinsi di atas nasional.
Jokowi menargetkan kepala daerah.
Agar bisa menurunkan kemiskinan ekstrim pada 2024 mencapai 0%.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Anggaran program pengentasan kemiskinan di tanah air ternyata sebagian mengalir ke biaya perjalanan dinas.
Dan juga rapat pejabat.
Dan akibatnya program pengentasan kemiskinan pun tak maksimal.
Untuk mengulasnya sudah bergabung.
Misbah Hasan. Mas Misbah, selamat malam.
Selamat malam Mbak Elvira.
Kami juga tadi berupaya untuk menghubungi dari pihak Kemenpan RB.
Bapak Menteri, tapi tidak bisa bergabung bersama kita malam hari ini.
Tapi sekarang saya ke Anda.
Mas Fitra, berbicara mengenai anggaran yang bocor.
Untuk kemudian digunakan perjalanan dinas, studi banding, rapat-rapat.
Ini kan masalah klasik sebenarnya.
Ini yang kemudian menjadi concern ketika reformasi.
Birokrasi dilakukan secara besar-besaran.
Nyatanya kemudian muncul lagi permasalahan serupa.
Kemudian kesalahannya di mana?
Jadi memang ini persoalan klasik yang setiap tahun sebenarnya terjadi.
Dan Menpan RB Pak Abdullah Azwar Anas.
Saya rasa tahu persis ya, karena beliau juga pernah menjabat kepala daerah.
Yang mengelola anggaran APBD.
Dan sekarang menjadi Menpan RB.
Dan kami apresiasi kalau Pak Azwar Anas ini kemudian mengungkapkan bahwa.
Banyak anggaran yang kemudian terserap untuk rapat rapat dan studi banding.
Dan memang kalau melihat ini Mbak ya, postur APBN atau APBD.
Sebenarnya kan memang ada pembagian ya.
Ada belanja pegawai, belanja barang jasa, belanja modal.
Dan belanja untuk perlindungan sosial gitu ya.
Nah, itu memang.
Di beberapa kementerian itu belanja barang jasa.
Yang merupakan belanja habis pakai ini.
Prosentasenya relatif tinggi gitu ya.
Dan itu yang kemudian memang harus direformasi gitu ya.
Proporsinya harus diubah gitu.
Bagaimana postur APBN dan APBD terutama di beberapa kementerian ini.
Itu harusnya bisa menyasar langsung kepada.
Kelompok masyarakat miskin gitu ya.
Nah, belanja barang jasa ini itu biasanya tersembunyi, Mbak, di program kegiatan ya.
Memang nama-nama program atau kegiatan di pengentasan kemiskinan ini bagus-bagus gitu ya.
Ada untuk pengentasan fakir miskin, ada untuk pengurangan stunting dan seterusnya.
Tetapi kalau kita telusuri lebih mendalam lagi.

di dalam program kegiatan itu kan akhirnya ya itu

Ada output, ada rincian output, bahkan sampai ke level komponen.
Nah, belanja makan minum, belanja perjalanan dinas, belanja akomodasi,
Itu ada di komponen yang selama ini memang tidak dipublikasikan kepada masyarakat gitu ya.
Bahkan DPR pun tidak bisa membahasnya karena DPR tidak bisa membahas sampai ke satuan tiga.
Nah, inilah yang kemudian ke depan harus ada ya transparansi.
Untuk sampai ke level.
Rincian anggaran.
Dari Fitra sendiri ada temuan tidak?
Kalau misalnya kita tarik ya lebih makro lagi gitu.
Karena tidak hanya berbicara mengenai anggaran, mengenai pengentasan kemiskinan aja.
Banyak anggaran-anggaran lain yang kemudian.
Apakah kita bisa pertanyakan betulkah kemudian ini memang realisasinya sesuai program?
Atau hanya program-program berbalut saja seperti tadi disampaikan oleh Anda?
Ya, kita bisa melihatnya ya di beberapa kementerian misalnya yang sempat kami.

Kemudian yang di KKP misalnya, Kementerian Kelautan Perikanan misalnya, dari anggaran yang mereka kelola sekitar rata-rata 6,5 triliun atau 4 triliun itu rata-ratanya 58.
7% ya. Jadi memang apa ya, belanja barang jasa di masing-masing kementerian ini berbeda-beda dan itu sebenarnya masih kalau di rata-rata masih relatif tinggi ya, sampai 30 sampai 40-an persen untuk belanja.
Betul, Mbak. Jadi memang kalau kita cermati selama ini ya, anggaran itu di semester pertama itu masih terserap sekitar 30-an persen ya rata-rata di seluruh kementerian.
Nah, ini yang memang rata-rata ya serapan anggaran itu ada di
Akhir-akhir tahun ya, terutama di bulan-bulan Oktober, November gitu.
Nah, itu memang sebenarnya kita perlu lihat ya efektivitasnya ketika anggaran itu baru diserap, baru dilaksanakan di akhir-akhir tahun gitu.
Nah, ini kita bisa mempertanyakan soal kualitas anggarannya ya, bagaimana anggaran yang didistribusikan ataupun dilaksanakan itu.
Bisa menyasar langsung ke masyarakat atau tidak, karena yang selama ini terjadi adalah pertama soal akurasi data yang hingga saat ini itu belum selesai-selesai.
Jadi kalau terkait dengan kemiskinan itu atau bantuan sosial misalnya, itu sering kali terjadi exclusion error atau inclusion error.
Jadi yang sebenarnya berhak menerima tetapi tidak menerima atau tidak terdaftar di DTKS misalnya.
Atau yang sebenarnya ber.
Tidak berhak menerima tapi justru menerima gitu ya.
Ini yang kemudian oleh pemerintah kemudian ada pembaruan data lagi, ada Regsosek gitu kan.
Registrasi sosial ekonomi yang menelan biaya sampai 4,7 triliun misalnya.
Nah, ini yang mestinya harus dilakukan perbaikan-perbaikan ya, bagaimana integrasi data itu betul-betul bisa dilakukan.
Oke, terakhir untuk mengawal.
RB ini seperti bak lampu kuning ya, tanda kutip gitu, warning bagi kementerian dan lembaga untuk menggunakan anggaran dengan sebaik-baiknya.
Serapannya diperhatikan untuk program-program pengentasan kemiskinan.
Apa yang kemudian bisa dilakukan untuk mengawal ini?
Ya, yang pertama pemerintah harus jujur ya menyampaikan rincian atau detail informasi anggaran pengentasan kemiskinan, Mbak Elvira.
Hingga ke level rincian output atau bahkan komponen.
Selama ini kan masyarakat tahu.
Gelondongan ya, anggaran kemiskinan 500 triliun misalnya.
Tetapi rinciannya digunakan untuk apa itu juga masyarakat tidak mengetahui.
Nah, kalau ini dilakukan sebenarnya masyarakat juga bisa ikut terlibat di dalam proses mengontrol program-program yang dilaksanakan.
Yang kedua adalah melakukan sinkronisasi atau sinergi program-program pengentasan kemiskinan ini mulai dari pusat.
Daerah hingga level desa.
Agar tidak terjadi tumpang tindih tadi.
Jadi itu juga akan bisa mengurangi biaya-biaya untuk perjalanan dinas atau makan minum atau akomodasi dan seterusnya.
Dan betul-betul bisa menyasar kepada kelompok-kelompok rentan.
Baik perempuan miskin, perempuan kepala keluarga miskin, penyandang disabilitas, lansia, atau anak yang membutuhkan perlindungan khusus misalnya.
Itu beberapa hal yang.
Menurut saya bisa dilakukan.
Dan yang terakhir adalah bagaimana terus melakukan pengawasan secara intensif ya.
Penggunaan anggaran pengentasan kemiskinan ini.
Tidak hanya dilakukan oleh inspektorat atau APIP misalnya.
Tetapi juga oleh BPK bahkan ketika terjadi potensi penyimpangan itu KPK bisa turun.
Dan yang terpenting lagi itu adalah pelibatan organisasi masyarakat sipil ya.
Di dalam mengantisipasi terjadi.
Tindak pidana korupsi terhadap anggaran-anggaran pengentasan kemiskinan tersebut.
Baik, Mas Misbah Hasan, Sekretaris Jenderal Fitra.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami malam hari ini di Prime News.